Yaitu di tanggal 13 April 2024, di mana jumlah penumpang yang menggunakan kereta api jarak jauh untuk balik ada sekitar
215.000 penumpang.
Dan kami prediksi puncak arus balik masih akan terjadi pada hari ini, yaitu di H+3 tanggal 14 April 2000.
Saat ini jumlah tiket yang sudah dipesan oleh masyarakat untuk balik sudah mencapai 190.000 tiket.
Dan angka ini masih akan terus bertambah karena penjualan tiket masih berlangsung.
Adapun jumlah keseluruhan kereta api yang kami operasikan perjalanannya.
Ada sekitar 3.500 perjalanan kereta api mulai dari dimulainya masa angkutan Lebaran di tanggal 31 Maret 2024 sampai dengan sekarang. Jalur 4 Bandara Selatan dipersiapkan masuk ke arah tambahan dan Meruya tujuan akhir stasiun Yogyakarta. Dengan jalur keberangkatan.
Kemudian, tujuan-tujuan favorit masyarakat untuk arus balik ini yaitu di antaranya dari wilayah Jawa Timur menuju Jakarta, yaitu stasiun Gambir dan Pasar Senen.
Kemudian dari wilayah Jawa Tengah juga menuju ke Jakarta, Gambir, Pasar.
Dari wilayah Yogyakarta Solo menuju Bandung.
Kemudian juga menuju ke wilayah Jakarta, khususnya stasiun Gambir dan Pasar Senen.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.